Lagi pula akhir-akhir ini aku tidak akan pulang ke Pasai.
Sebab aku harus mencari pedang bulan bintang yang diwariskan oleh guruku.
Dan juga mencari kakakku Merah Intan.
Kalau seandainya Singosari runtuh.
Apa Paman Guru akan memihak kepada Kerajaan Kediri?
Tentu saja tidak, aku yakin sekali.
Romo tidak akan berpihak kepada kerajaan.
Kita cari tempat yang aman.
Sangat menyegarkan sekali.
Kenapa badanku menggigil?
Minuman ini beracun.
Kau telah meminum racun itu.
Dan racun itu telah masuk ke dalam tubuhmu.
Racun itu akan segera menyebar.
Kau akan segera mati.
Kalian memang benar-benar pendekar biadab.
Dan tidak terhormat, Putong Paja.
Baguslah kau masih mengenali kami berdua.
Jadi kami tidak usah repot-repot memperkenalkan diri lagi.
Kau tidak bisa selamanya bersembunyi, Empu Lunggah.
Mau apa kalian kemari?
Cepat, cepat kau berikan kitab itu pada kami.
Kalau kau menyerahkannya.
Aku dengan senang hati memberikan penawar racun yang kau minum itu.
Kitab itu tidak ada padaku.
Sudahlah, jangan berbohong kepada kami.
Kami melihat kau mengajarkan jurus naga puspa kepada Arya Kamandanu.
Mustahil kalau kau tidak memiliki kitab itu.
Mereka mengenal Kamandanu.
Jadi Kamandanu juga diincar oleh mereka selama ini.
Aku menguasai jurus naga puspa.
Tetapi aku tidak menyimpan kitabnya.
Kau sudah mau mati, masih saja tetap keras kepala dan tidak mau mengaku. Baiklah, Sambi. Selesaikan dia. Romo, bangun, Romo. Jangan mati,
Bagaimana? Terima kasih, Kisanak. Terima kasih, Kisanak. Minumlah ini. Terima kasih, Kisanak. Kau baik sekali. Astagfirullahaladzim. Badai tadi begitu mengerikan. Tapi untunglah kita semua selamat. Ya, semoga Allah selalu melindungi kita dari segala macam musibah. Amin. Amin ya rabbal.
Aku sudah mati.
Untuk sementara kita harus di sini terlebih dahulu.
Menolong orang-orang yang sedang terluka ini.
Tapi para penduduk di sini tidak mengenali kalian.
Aku sempat bertanya kepada mereka.
Mereka tidak tahu siapa yang bernama Pulungga.
Kalau saja tidak ada kejadian perampokan itu.
Mungkin aku tidak bisa menemukan kalian.
Itu karena Romo tidak ingin dikenal semua orang, Kakang.
Romo itu sangat benci dengan kerajaan Singosari. Terimalah ini. Terima kasih, Kisanak. Terima kasih, Kisanak. Apalah gunanya.
Semoga Allah menggantinya dengan yang lebih baik lagi. Baik, Kisanak. Terima kasih. Terima kasih, Kisanak. Terima kasih, Kisanak. Terima kasih. Semoga harta Kisanak lebih berlipat ganda. Apakah kamu
Aku rasa mereka semua lebih membutuhkan.
Jauh lebih membutuhkan daripada diriku.
Lagi pula akhir-akhir ini aku tidak akan pulang ke Pasai.
Sebab aku harus mencari pedang bulan bintang yang diwariskan oleh guruku.
Dan juga mencari kakakku Merah Intan.
Kalau seandainya Singosari runtuh.
Apa Paman Guru akan memihak kepada Kerajaan Kediri?
Tentu saja tidak.
Romo tidak akan berpihak kepada kerajaan Jayakatwang.
Jadi itu artinya.
Kalau misalnya Singosari runtuh.
Paman Guru tidak akan memihak kepada Prabu Jayakatwang.
Hanya saja aku sempat berpikir.
Jika seseorang tidak menyukai satu hal.
Dia pasti akan langsung memilih hal yang lain.

Tidak sesederhana itu.
Bahwa kita harus mempertimbangkan banyak.

Untuk menentukan sesuatu hal yang baik.
Ya, sama saja.
Kenapa jadi soal cinta?
Tidak bisa dilihat.
Cinta itu terlihat seperti putih dan abu-abu.
Apakah Kakang pernah mencintai orang?
Aku pernah mencintai seorang perempuan.
Dia menikah dengan laki-laki lain.
Tapi apakah dia tahu?
Kalau kakak mencintai dia.
Iya, dia mengetahuinya.
Berarti dia bukan perempuan yang baik, Kakang.
Seperti Kakang Kamandanu.
Kakang layak untuk mendapatkan perempuan yang setia kepada Kakang.
Kamu tidak boleh bicara seperti itu, Jingga.
Apalagi kamu tidak tahu siapa perempuan yang kamu maksud.
Dia adalah perempuan yang sangat setia.
Keadaanlah yang memaksanya untuk menikahi orang lain.
Kakang ini benar-benar aneh sekali.
Dia sudah mengkhianati kakak.
Tapi Kakang tetap membela dia.
Apakah kamu masih mencintai dia?
Aku masih mencintainya.
Tapi aku tidak mungkin melabuhkan cintaku kepadanya.
Karena saat ini dia milik orang lain.
Dan aku tidak mau menghancurkan rumah tangganya.
Perempuan itu tidak cuma satu, Kakak.
Tapi banyak yang akan mencintaimu dengan tulus.
Yang tidak akan mengkhianatimu.
Tidak seperti dia.
Apakah ada perempuan seperti itu?
Apa kamu tahu siapa dia?
Bukan begitu maksudku, Kakang.
Aku tidak tahu siapa orangnya.
Cuman aku yakin suatu hari nanti.
Akan ada perempuan yang mencintai Kakang.
Dan tidak mengkhianati Kakang.
Aku adalah perempuan yang mencintai dan akan setia kepadamu, Kakang.
aku ingin kamu tahu